Terutama mereka yang butuh menekuni hobi baru untuk mengatasi kejenuhan.
Tapi kalau misalnya memang dia butuh hospitalisasi di mana pasien ini memang harus dibuktikan dengan RT-PCR.